Langsung bergabung dengan teman-teman dari Senat Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang. Sudah ada Agung dan juga Rizky ya. Agung silakan dan juga Rizky mengomentari apakah kemudian dukungan Budiman Sudjatmiko kepada Prabowo Subianto ini bentuk idealisme seorang aktivis atau pragmatisme seorang aktivis Anda lihat? Silakan, Agung dulu atau Rizky? Baik, saya dulu. Silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam dan salam hangat untuk para senior-senior kita yang ada di Jakarta. ya, Nah, ketika berbicara terkait dengan hal tersebut, tentunya itu perihal masalah hati dan perasaan. Dan tentunya kita itu akan kembalikan lagi kepada Bang Budiman itu terkait dengan hal itu. Nah, ketika kita melihat dalam suatu politik itu sangat wajar dan lumrah bahwasannya kawan menjadi lawan, lawan menjadi kawan, dan kita hanya mampu tersenyum melihat itu. Nah, sedikit saya ingin menguliti terkait dengan dari aspek hukumnya, karena keberadaan hukum dan negara dalam konsepsi negara hukum itu merupakan dua sisi yang tidak dapat dipisahkan. Nah, ketika kita melihat pada metode prosedur demokratis kelembagaan dalam mencapai suatu keputusan politik, maka antara suatu kebebasan dan pemilihan itu merupakan tidak dapat dipisahkan. Karena apa? Demokrasi pasti juga mendapatkan kebebasan. Nah, saya ingin menyatakan satu pertanyaan saja. Ya. Apakah kebebasan seorang warga negara ketika dirinya mengikrarkan untuk bergabung menjadi salah satu anggota partai politik, apakah kebebasannya dalam menentukan calon pemimpin akan juga terbatasi? Nah, itu saja pertanyaan saya, Mbak. Oke, satu lagi. Terima kasih. Agung? Ya, mohon izin ya. Terima kasih Mbak Rifana atas kesempatan yang diberikan. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Muhammad Agung dan sini saya selaku Ketua Umum Senat Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang.
Mungkin kalau terkait tanggapan saya sebagai mahasiswa sudah diwakilkan oleh teman saya barusan.
Mungkin kalau dari saya hanya ingin mengajukan pertanyaan langsung kepada Bapak Budiman Sudjatmiko ya.
Karena berdasarkan argumen Bapak dalam wawancara media massa beberapa waktu lalu,
Bapak di situ menyatakan bahwa ada kebutuhan yang lebih besar yang telah dimulai Pak Jokowi dan menurut Bapak hanya bisa dilanjutkan oleh Pak Prabowo.
Karena Bapak rasa hanya tipe kepemimpinan strategis yang dimiliki Pak Prabowo yang dapat melanjutkan kebutuhan tersebut.
Jadi pertanyaan saya, sebenarnya kebutuhan besar apa yang dimaksud dan apakah kandidat lain tidak bisa menjalankan kebutuhan tersebut?
Terutama kandidat yang diusung Partai Bapak sebelumnya.
Mungkin itu dari saya. Terima kasih. Oke.
Saya langsung kasih kesempatan ke Mas Budiman.
Kebutuhan apa yang kemudian menjadi dasar Anda memutuskan mendukung Prabowo Subianto?
Apakah kemudian kebutuhan itu tidak ada pada sosoknya Ganjar Pranowo?
Saya kira tadi sudah sempat saya singgung ya.
Berarti harus pengulangan ini.
Ya ini ya nggak apa-apa. Singkat aja, kita waktunya juga nggak banyak.
Hakikatnya adalah tiga sosok ini punya tiga-tiga.
Punya ciri strategis ada, intelektualis ada, populis ada.
Cuma kalau kita harus akui aja lah.
Apa sih yang paling membuat daya magnetik Pak Ganjar?
Kan pada cara komunikasi populistiknya. Ya.
Dan memang sangat mirip dengan Pak Jokowi ya.
Kita misalnya belum melihat pikiran pikiran strategis Pak Ganjar menghadapi tantangan besar ke depan.
Indonesia perang krisis pangan.
Pak Prabowo memang mencoba sih.
Dari dulu mencoba jadi populis.
Tapi menurut saya sebagian orang menyukai Pak Prabowo bukan karena dia ngomong petani.
Ada populisme pada Gerindra, ada saya tahu.
Tapi saya pikir Pak Prabowo tadi pengalaman dia sebagai pasukan khusus.
Saya diskusi dengan Pak Prabowo sejak 2002 sebenarnya.
Kita berbicara banyak hal setelah demokrasi.
Kita pernah berhadapan beberapa tahun lalu.
Sekarang bagaimana kita menata demokrasi ke depan ya.
Tidak mudah komunikasi itu.
Tapi saya kemudian setidaknya ketika berbicara Pak Prabowo.
Terakhir bahkan di Kertanegara, Andre juga melihat.
Beliau mengatakan, kita Indonesia siap enggak kalau ada perang di Selat Cina?
Kita siap nggak kalau ada kemungkinan ancaman perang nuklir?
Australia sudah menyiapkan itu.
Kita siap nggak kalau ada krisis pangan?
Hal-hal yang menurut saya mungkin Pak Prabowo tidak punya jawaban yang benar sepenuhnya.
Tapi sebagai seorang pemimpin yang memproyeksikan dirinya ingin pemimpin 270 juta rakyat.
Itu menggelisahkannya sebagai pertanyaan sehari-hari.
Oke, dan itu tidak pernah Anda diskusikan dengan Ganjar Pranowo?
Saya belum pernah melihat itu.
Mungkin suatu saat akan diomongkan oleh siapa pun.
Tapi kalau mau ngomongkan sekedar membacakan catatan oleh para staf ahlinya.
Itu persoalan itu tidak pernah nyampe ke hati.
Visi itu kan bukan soal pengetahuan, Nana.
Ini menggelisahkan nggak?
Nah, menurut saya.
Kita ini akan menghadapi situasi yang sama sekali baru loh.
Nggak ada presidennya loh.
Ya, krisis pangan segala macam.
Kok saya lebih nyaman kalau kita butuh kepemimpinan strategik.
Dari ketiga-tiganya yang muncul.
Yang menonjol dari Pak Prabowo pada itu.
Silakan sekaligus menutup.
Kami di PDI Perjuangan sebagai politisi ini dibesarkan di dalam suatu komunitas yang memiliki ruh ideologis.
Roh PDI Perjuangan.
Tapi seperti katakan bahwa silakan, tidak ada kawan yang abadi maupun tidak ada lawan yang abadi.
Itu kan umum.
Bagi kami di internal PDI Perjuangan, roh rohnya itu kuat.
Ruh PDI Perjuangannya.
Kita diajarkan Pancasila sebagai ideologi yang statis.
Dasar negara, filosofi Grosra.
Tapi kita harus menjawab persoalan bangsa ke depan dengan Pancasila yang lebih teknokratik.
Pancasila yang akan menghadapi di era global climate change.
Di era globalisasi.
Budiman, Mas Ganjar nggak punya tuh visi itu.
Ini loh.
Jangan lu ngomong Ganjar ya.
Tidak hanya Ganjar.
Kita ini dididik.
Pancasila yang harus menjawab tantangan bangsa saat ini.
Maupun tantangan global.
Pancasila tidak hanya untuk menjawab tantangan nasional.
Dibawa Bung Karno untuk menjawab bagaimana 28 negara harus merdeka.
Di dalam Konvensi Asia Afrika.
Jadi roh PDI Perjuangan ini sangat kuat untuk mengikat moralitas kami, kita-kita ini sebagai kader.
Apalagi orang yang dipilih Bu Mega menjadi seorang calon presiden.

kak adi bung karno
Bagaimana dia harus menjawab peri kemanusiaan.
bagaimana dia harus menjawab perikemanusiaan
bagaimana dia harus menjawab perikemanusiaan
pemikiran pemikiran nasional ke depan.
Jadi saya belum ngerti, perlu diskusi lebih dalam apa itu kepemimpinan yang populis dengan Oke, nanti.

Karena dalam ruh kami adalah pimpinan Pancasila itu lighting star, pasti strategis gitu loh.
Terakhir Mas Bang Andre dulu, nanti saya kasih kesempatan ke Mas Adi, silakan.
Kami menghormati sikap pdi.
Itu.
jadi tadi menghormati terus
Iya, harus dong.
Masa sama yang senior nggak kita hormati?
Itulah Pak Prabowo selalu menghormati yang lebih senior.
Dan tentu Mas Budiman pilihan untuk menyatakan dukungan kepada Pak Prabowo, tentu kami harus.
Siapa pun tokoh anak bangsa yang ingin menyatakan dukungan bersama-sama membangun Indonesia lebih.
Baik, tentu kita sambut dengan baik.
Tapi kalau disebutkan Adi Praetno tadi bahwa kami ingin memecah belah, tidak ada.
Yang ada Pak Prabowo ingin merangkul.
Ini kenakalan.
mas adi satu menit
Makanya PAN dan Golkar mau bergabung dalam koalisi kebangkitan Indonesia Raya.
Mas Adi satu menit.
Menurut Anda dampak elektoralnya dengan Budiman Sujatmiko bergabung mendukung Prabowo Subianto
Kalau ditanya sekarang nggak ada dampak apa pun.
Justru kan Prabowo dalam skenario tiga capres kalah itu.
Justru ketika Golkar.
jadi kita harus sambut
jadi kita harus sambut
Dan Budiman juga dipecat gitu loh Rifana.
Tapi kan saya tidak ingin mensimplifikasi persoalan itu.
Bahwa persoalan pilpres adalah persoalan bagaimana sang figur itu bisa menyihir pemilih.
Untuk datang ke TPS.
Yang ingin saya katakan dari pertanyaan mahasiswa dan dialog kita dari tadi itu, bahwa dalam
politik itu bisa dibangun empat ribu argumen untuk menyukai seseorang

kepenangan kita bisa mencari kesempatan yang menarik

kesempatan yang menarik

bahwa dalam politik itu bisa dibangun empat argumen untuk menyukai seseorang

ini dalam politik bisa dibangun dalam sekejap

Intelek, ilmiah, visioner, dan ideologis.
Begitupun sebaliknya, kalau sudah tak cocok dengan PDIP, tak cocok dengan Ganjar Pranowo.
Apa pun akan dibuka dengan alasan alasan yang juga terkesan sangat ilmiah.
Karena apa pun yang disampaikan Prabowo hari ini tentang geologi politik.
Tentang ketegangan dunia internasional itu kan sejak 2014 yang lalu.
Nggak laku itu dagangan politiknya.
Cuman karena ada Ukraina dan Rusia ini perang perangan.
Ada ketegangan di Cina Laut Selatan.
Kemudian ada kemungkinan tentang Korea yang kemudian lagi memanas.
Maka dagangan politik ini kemudian menjadi laku.
Jadi ini saya menurut saya.
Itu bukan dagang politik.
Tapi itu geopolitik dunia yang harus kita perhatikan.
Jangan sampai dulu Pak Prabowo ingat benar.
Bercerita sama kami.
Kita waktunya udah habis nih, Bang.
30 detik.
Senior senior sudah bilang.
Negara kita aman.
Nggak sampai sebulan kita perang dengan tim-tim.
Jadi Indonesia ingin aman.
Kita harus tetap waspada dan menjadi negara kuat.
Kita tunggu nanti pemaparan visi visi ya.
Dari tim sukses masing-masing.
Karena sampai sekarang kita belum tahu nih.
Pandangan ataupun gagasan dari ketiga capres ini.
Memang belum dikasih kesempatan.
Nanti makanya kita tunggu waktunya di musim kampanye.
Panggil ke sini dong.
Ya, nanti di dialog episode berikutnya.
Setelah ini kita akan mendengarkan ataupun menonton.
Sentilan-sentilan dari teman-teman komisi co.
tapi kita harus juga
Terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.